Suka mencampuri urusan saya, tidak lebih daripada itu. Mas Prabu, ada apa kok marah-marah? Nggak ada masalah apa-apa ini. Bukan masalah yang besar. Ya sudah. Ayo kita sama.

Tapi gimana cara cari tahunya? Kalau nanya ke Bude, percuma juga. Dia pasti
Oh iya, Amira. Pak Wisnu kan selama ini tinggal di rumahnya Amira.
Ya, aku coba ke sana aja deh.
Aku nanya-nanya ke Amira soal latar belakangnya Pak Wisnu.
Kok tiba-tiba ada di sini?
Tadi kebetulan aku lewat.
Terus ya aku pikir sekalian aja mampir di sini.
Aku kerjanya siang nanti.
Oh ya, ibu kamu gimana sekarang?
Kemarin sempat ketemu?
Keadaan dia udah baikan kok, Man.
Ya badannya nggak sepanas kemarin aja.
Ya, mudah-mudahan cepat sembuh ya.
Yang biasa sama kamu yang si Pak Wisnu.
Oh, di kamarnya.
Lagian juga bukan saudara aku kok.
Bukan saudara.
Kok pakai nyebut-nyebut namaku segala?
Wah, aku kira dia kakak atau adiknya ibu kamu.
Karena kayaknya dia ya dia selalu ada di dekat kalian.
Enggak, jadi dia tuh udah dianggap kayak saudara aja.
Soalnya dia teman baik almarhum ayah aku.
Terus kenapa dia tinggal sama kamu?
Emang dia nggak punya keluarga?
Istri atau anak atau.
Katanya dia sih dia tuh sebenarnya.
Amira!
Ngapain kamu? Pakai enak-enakan ngobrol di sini lagi.
Tanya-tanya soal saya ke Amira?
Emang saya ada urusan sama kamu?
Kamu itu seharusnya ngurusin ibu kamu yang lagi sakit.
Bapak jangan marah-marah gitu dong sama Amira.
Saya yang nanya dia soal Bapak.
Marahin aku dong.
Kamu juga sama aja.
Sama kayak dia.
Jangan ganggu Amira.
Dia banyak kerjaan.
Dan kerjaannya jauh lebih penting daripada ngeladenin.
Kamu yang selalu pengen tahu urusan orang lain. Arman, aku benar-benar minta maaf ya. Kayaknya lebih baik kamu pulang.
Om mesti

Gara-gara aku kamu jadi dimarahin sama dia.
Sampai harus kasar itu sama kamu.
Kamu tahu mengenai
Pak, waktunya masih belum tepat, Man.
Sikap Pak Wisnu tadi mencurigakan banget sih.
Sepertinya dia mau mencegah Amira bercerita tentang dirinya ke aku.
Sebenarnya apa sih yang disembunyiin? Rasanya masih ada yang mengganjal dari pertemuan aku kemarin sama papanya Rizky. Sampai saat ini,
Pasti nggak bisa percaya kalau orang itu bukan ayah.
Lagi pula, apa maksudnya kemarin dia bilang kalau dia udah tahu siapa anak sebenarnya?
Kelihatannya yang dia maksud itu bukan Rizky.
Apa aku mampir lagi ya ke rumahnya Rizky?
Aku coba ketemu lagi sama papanya.
Ya sekalian aku bisa tanya soal anak yang dikatakan itu.
Mana sebetulnya anak aku?
Amira atau Zahira?
Tadinya aku udah yakin sekali kalau anak aku adalah Zahira.
Tapi Zahira ternyata mengetahui gerakan tangan yang sama persis yang diingatanku.
Dan dia juga memiliki kalung itu.
Aku pernah memberikan kalung itu ke seseorang.
Dan aku yakin itu adalah anak.
Ayah ingatkan sekarang. Ini Amira ya.
Amira.
Anaknya ayah.
Tapi kenapa Amira terus menyebut aku sebagai ayahnya?
Dan aku percaya dia nggak bohong.
Dia kelihatan sekali sungguh-sungguh waktu mengatakan itu.
Kamu pasti salah orang.
Saya bukan.
Amira anak ayah.
Ayah ini orang yang paling berarti buat Amira ya.
Amira nggak mungkin salah orang.
Mungkin gerakan tangan itu yang jadi kuncinya.
Apa mungkin Amira juga tahu gerakan tangan itu?
Itu kan tos aku sama ayah.
Harusnya yang bisa ngelakuin.
Menyerahkan tas itu cuma aku sama ayah.
Karena tos itu aku sendiri yang menciptakan sama ayah.
Tapi kenapa papanya Rizky bisa tahu?
Jangan-jangan dia memang ayah.
Selama ini keyakinan aku nggak salah.
Papanya Rizky adalah ayah.